Ke informasi selanjutnya, berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini 29 September 2020.
Terdapat penambahan kasus sebanyak 4.002 kasus sehingga total kasus COVID-19 Indonesia yaitu sebanyak 282.724 kasus.
Kemudian penambahan kasus sembuh yaitu sebanyak 3.567 pasien, sehingga total kasus sembuh yaitu sebanyak 210.437 pasien.
Sementara itu kasus meninggal dunia bertambah 128 orang sehingga total kasus meninggal adalah 10.601 kasus.